Sebab membangun republik ini agar rakyatnya sejahtera.
Sekali lagi, yang terjadi di dunia perdagangan berjangka.
Cuman ya secara pemain lokal pastinya akan berdampak karena beberapa pemain doang yang akan berdampak positif.
Itulah sebabnya maka banyak orang yang terkaget-kaget ketika tiba-tiba dana pendidikan naik cukup tinggi.
Nah, tinggal kemudian nanti pembentuk undang-undang lah yang mengikuti panduan-panduan dari Mahkamah Konstitusi ini.
Dari pidana mati menjadi pidana seumur hidup.
Nembak bagus, penetrasi bagus, dan punya mentality juga gitu yang gue suka.
Dan pihak UMKM yang terlibat untuk pada Piala U20 2023 di Indonesia ini.
Karena mereka bisa cukup mengimbangi gitu kan.
Yang berdampak dengan kepada lokal ya.
Dimasukin berarti kan ada yang salah dari lu gitu.
Restoran Atom Baru, dan restoran Hongkong yang hingga kini tetap eksis sejak puluhan tahun.
Namun Menko Polhukam Mahfud MD menyebut MK tak berwenang.